Selamat pagi, kali ini saya akan ajak Anda jalan-jalan di sekitaran Ubud karena saya masih
Di Bali jarang-jarang nih, biasanya saya cuma di pantai aja, sekarang saya pengen menelusuri.
Kanan kiri ini padi-padi yang tengah menguning ya, udah siap mau dipanen. Tapi saya nggak
Sendirian, udah ada teman saya, Bli Nyoman. Halo, Bli. Halo. Bli, hari ini kita trekking mau ke mana aja?
Wow, untuk trip hari ini kita ada pokoknya banyak experience yang kita lakuin sekarang. Dan belum
Pernah dilihat sebelumnya ya. Kita langsung berangkat aja gimana, Beli? Let's go. Seru banget deh.
Let's go! Bersepeda menjadi salah satu pilihan favorit wisatawan untuk
Kawasan Ubud dan sekitarnya. Berkeliling melihat indahnya hamparan sawah seperti ini, bikin saya
Teringat dengan salah satu adegan ikonik di film Eat, Pray, Love yang diperankan Julia Roberts. Nah,
Di sini banyak pilihan peminjaman sepeda. Anda bisa mencoba sepeda elektrik seperti yang saya pakai ini.
Atau sepeda gunung. Pilihan rute pun bervariasi, dari trek yang menantang hingga yang cukup mudah.
Seperti pilihan saya kali ini. Di jalur ini, selain melewati areal persawahan, saya juga bisa
Merasakan kentalnya budaya Bali. Mulai dari berkeliling melihat pura, hingga berkunjung ke
Salah satu rumah adat. Ini Ibu Wayan selaku pemilik dari rumah adat di sini. Jadi beliau
Sudah mempersilahkan kita datang untuk kemari. Wah, terima kasih Wayan sudah boleh datang. Ibu tadi lagi bikin apa itu?
Apa namanya? Bikin canang, Ya. Canang. Itu biasanya kita kalau pas maturan, kalau ada odalan.
Kalau ada upacara di pura desa atau pura di pekarangan kita sendiri, kita selalu
Membuat canang. Oh, ibu bikin canang sendiri? Iya. Bikin, sekali bikin banyak gitu langsung? Iya. Oh, aku boleh Oh, ada banyak. Itu banyak, itu banyak. Aku
Boleh diajarin? Boleh ya? Mempersembahkan canang merupakan ritual yang wajib dilakukan umat Hindu di
Bali setiap hari. Sebagai wujud syukur kepada Sang Hyang.
Widi atas hidup yang diberikan. Ini setiap hari, setiap mau sembahyang pasti bikin ya?
Ya. Biasanya kita ada dua kali Dalam sehari. Dalam sehari? Oke. Dan satu keluarga bisa menghabiskan atau bisa bikin.
Lebih dari 30 biji. Oh iya. Tergantung berapa banyak keluarga yang tinggal di satu pekarangan dan Banyak. Oh.
Tergantung berapa besar rumahnya. Taruhnya di atas saja. Kalau bisa banyak bunga.
Canang buatan saya akhirnya jadi juga nih. Ayo Bu Wayan, kita foto dulu ya.
Perjalanan masih berlanjut. Setelah puas bersepeda, sekarang saya mau uji keberanian.
Sekaligus mencoba salah satu objek wisata yang belakangan sedang jadi tren di sosial media, yaitu
Naik swing alias ayunan. Oke, jadi ceritanya saya lagi di ospek nih ya.
Oh enggak. Saya mau nyobain ini giant swing ya. Apa sih namanya? Kubus swing. Karena
Apakah saya cukup berani untuk diayun sejauh 7 meter? Sikat beli.
Naik ayunan rupanya bikin tenggorokan saya kering plus perut keroncongan.
Sekarang waktunya makan siang. Kayaknya saya butuh yang seger-seger nih. Sambil menunggu.
Makanan saya datang, saya mau minum semangka langsung dari buahnya. Oh iya. Halo, Mbak. Menariknya. Saya nggak.
Nyangka porsinya sebesar ini loh. Buat berdua ya?
Oh, kasihan ya, ke sini sendiri jadi minumnya sendiri aja. Makasih ya, Mbak. Wow, kita coba ya. Gimana ya?
Enak banget. Tapi nggak apa-apa karena nggak ada yang nemenin saya minumnya dari dua sedotan aja. Biar nggak.
Kalau orang Bali nyebutnya gitu ya?
Oke, terima kasih ya, Mbak.
Iya, terima kasih.
Menunya tipat cantro.
Ini ada rujak Bali.
Jadi tipe Conto ini.
Sebetulnya ini pecel.
Tapi kalau di Bali dikenalnya dengan nama tipat canto.
Terus ini juga ada.
Jadi makan ini sebetulnya sebagai pengganti makan siang udah cukup banget.
Saya mau beli sedikit kenang-kenangan dari Ubud nih.
Kita ke Pasar Seni Ubud yuk!
Di sini dijual berbagai barang khas Bali.
Nggak salah kalau wisatawan lokal maupun mancanegara memilih tempat ini untuk berburu oleh-oleh.
Oke, sekarang saya udah ada di Ubud Art Market.
Ini ada di kisaran Pasar Ubud.
Saya mau coba men-challenge diri saya.
Belanja hemat 100 ribu di sini kira-kira bisa dapat apa aja ya?
Harus dicatat nih tips pentingnya.
Jangan lupa untuk menawar.
Oh, yang itu 50.
Sedikit. Dikit aja.
Dapat 20.000. Ini berapa?
dapat dua puluh ribu
Ya.
nggak ada ribu pasang
Belanja low budget nih ceritanya.
lima puluh udah langsung deal
Ini berapa nih? Elok.
Sudah 30. Jadi 30.
Makin sore Ubud udah diguyur hujan.
Semua perjalanan saya hari ini.
Jalan-jalan di Ubud.
Tadi saya menghabiskan uang berapa aja.
Yang pertama tadi saya nyewa sepeda sekitar 175.000.
Lalu saya makan tadi di Green Kubu.
Itu totalnya makanan yang saya makan itu tadi 10.000.
Lalu 15.000 begitu ya.
Terus tadi tambah lagi saya naik ayunan besar itu.
Cuma Rp25.000 aja.
Dan yang terakhir,
Saya belanja di Pasar Ubud 100 ribu.
Mendapatkan banyak barang-barang ini.
Jadi total pengeluaran saya hari ini adalah

Bisa keluar dengan aman.
Nyaman walaupun cuaca sedikit hujan.
Tidak mengurangi kesan saya bersenang-senang hari ini di Ubud.
Aziza Hanum dan tim liputan Ubud, Bali.